Tapi tante kayaknya mas saya belum ada niat buat nyewain nih.
Dibujuk boleh kali.
Nah, tuh benar. Mendingan emaknya kamu dibujuk aja.
Supaya nyewain kalau nggak jual tuh rukonya.
Alah-alah, tante sama Tante Rere mau buka restoran.
Seorang laki-laki itu.
Laki-laki itu dinilai dari tanggung jawab atas kehidupannya.
Dan sekarang Mondi malu.

Kenapa aku bukan laki-laki?
Kamu sudah selesai ngomong?
Papa mau siap-siap.
Mana tuh? Aduh, Rek, deg-degan nih, Rek. Takut muntah di depan mukanya.
Acting yang bagus aja.
Acting tunjukkan, tunjukkanlah.
Ya elah, acting, acting.
Nah, itu dia tuh.
Aduh, Rek, bagaimana ini?
Assalamualaikum, Mama, Tante Rere.
Lontu apaan tante?
Kita udah lama banget gak ketemu ya.
Berapa lama ya?
Sehari, seminggu, sebulan, setahun kayaknya lama.
Baru kemarin sih ya, tapi rasanya ya, ya Allah.
Kangen banget, Tante.
Sama Ian juga kangen tante sama Tante Rere.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sih bikin kaget aja deh.
Tante sama Mama kok tumben banget baik sama Bebe Pianian.
Jangan-jangan mama sama tante mau itu ya jahatin kamu ya?
Mama gak boleh gitu sama tante.
Kamu tuh gak boleh sujon gitu dong.
Ya siapa tahu aja Tante Rere sama mama kamu itu udah dapat hidayah dari Allah.
Bukan begitu, tante-tante?
Bener nih kalian bukan mau jahatin Bebek.
Awas ya sampai Bebek dijahatin.
Gak mungkin, bahkan tante udah masakin makanan buat Ian.
Harus disuapin sama Meli.
Listen dah tuh ya.
Yuk makan yuk, dalam yuk.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Gak usah deh, Mama.
Tante kayaknya. Soalnya Bebek habis makan sama Meli tadi.
Laci-laci cantik gitu dibayarin Bebek tuh ya, Beb.
Pasti kamu masih kenyang kan ya kan?
Tante masaknya spesial bener.
Masakan Tante Rere.
Eh, tante gak usah khawatir.
Bebep, aku selalu ada ruang kok di perut aku buat nyobain masakan Tante Rere.
Kalau ngobrol terus kelamaan. Masuk.
Lontu mau apa Lontu?
Biar tante yang ngambilin.
Ntar dulu nih rendang, toh.
eh jangan jangan
Gak apa-apa, biar tante aja yang ngambilin.
Biasanya kalau orang kampung seneng beginian juga sih.
Mau apa lagi?
Nih pasti suka banget.
Ini semua pasti enak.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mama sama Tante Rere harus nyicipin dulu.
Udah makan dari tadi.
Kalau mama ngeracunin, mama juga mati.
Aneh banget.
Banyak nonton TV begini nih.
Sih? Dibiarin aja sih.
Lontu yang ganteng.
Emangnya Lontu emaknya punya tanah di Kemang ya?
Eh, tanah.
Itu ruko di Kemang ada.
Perasaan ada berapa pintu gitu ya?
Itu turun temurun.
Keturunan orang kaya ya.
Ya begitu deh, Tante.
Masa sih, Beb?
Muka kamu gak kelihatan.
Yang namanya muka orang kaya ya begini ini.
Ini dianya begini.
Oke, kembali ke tadi tuh ya.
Ruko yang di Kemang.
Mendingan sewain aja.
Nah tuh bener.
Bilangin deh emaknya tuh gimana tuh.
Emangnya ada yang mau nyewa ya, Tante?
Eh, itu kan daerahnya elit.
Bakal dapet untung kalau disewain.
Ala-ala buat masa depan gitu.
Tapi tante kayaknya mas saya belum ada niat buat nyewain.
Dibujuk boleh kali.
Nah, tuh benar.
Mendingan emaknya kamu dibujuk aja.
Kalau enggak jual tuh rukonya.
Alah-alah, tante sama Tante Rere mau buka restoran.
Mama sama Tante Rere ada udang di balik batu.
Daripada nanti aku dicuekin lagi sama tante-tante kamu.
Kalau mama pikir juga ini kan demi masa depan kamu juga.
Kalau seandainya misalkan nih.
Bismillah, insya Allah.
Kalian jadi berdua, kan rukonya itu ntar usaha mama buat kamu juga.
Hitung-hitung mempererat tali silaturahmi.
Antara keluarga Bebek Pian Yan dan Bebek Melmel.
Mama sama tante tuh bener-bener ya.
Udah dong, gak apa-apa.
Ini kan buat masa depan kita juga.
Kalau seandainya kita memang beneran nikah.
Itu buat masa depan kita, Bebe.
Tante gak usah pusing ya.
Nanti biar Ian bujukin emak biar mau ngerelain tanahnya ya.
Cakep dari dulu juga.
kalian ngurusin enggak jepit jepit
Meli gak mau ikutan.
Meli pusing, Meli capek, Meli gerah.
Baju aja Meli gelap, Meli bete dengernya.
Bebep yang cantik ya.
Makan, makan, makan, puas-puasin. Iya.
Semuanya ya.
Jangan lupa dibujuk ya, jangan lupa.
Ingat. Dan kalau kita udah dapet rukonya,

Berisik beneran orang lagi sekolah.
Enak banget jadi orang kaya, disayang banyak orang.
Yang benci aja bisa jadi cinta.
Udah gak ada lagi yang peduli sama gue.
Udah gak ada lagi yang sayang sama gue.
Udah gak ada lagi yang ngertiin sama gue.
Udah gak ada lagi yang ngertiin gue.
Ah, itulah pokoknya.
Mas B sekarang ngamuk berat pasti.
Dia kesel banget sama gue.
Dasar tikus kecil yang gak tahu diri.
Gak ngertiin perasaan orang.
Jahat banget dia, bener-bener jahat banget si Haikal.
Dan Mas B pasti kaget dan marah banget sama aku.
Udah gitu pasti Mas B juga cerita sama Reva.
Kalau aku ini adalah mantannya Boy.
Reva pasti ngomong sama Boy kalau dia udah tahu aku ini mantannya Boy.
Dan Boy pasti tahu kalau aku bohong, aku belum cerai sama Mas B.
Boy pasti juga kaget banget ternyata gue ini adalah ibu tirinya Reva.
Aduh, kacau semuanya.
Mana Tante Rempong gak baik lagi sama gue.
Lagi ngambek tambah kacau semuanya.
Kacau, kacau, kacau, kacau.
Gue harus ngapain?
Tadi Tante Rempong.
Semoga Tante Rempong udah.
Sampai jumpa.